Kita beralih ke dalam negeri. Persib Bandung mengumumkan pisah jalan dengan marquee playernya Michael Essien.
Mantan bintang Chelsea itu diputus kontrak setelah tak lagi mendapat tempat di skuad musim ini.
Dilansir dari detik.com, manajer Persib Bandung Umuh Muchtar mengkonfirmasi resmi mengakhiri kerjasama dengan Essien.
Keputusan itu disinyalir terkait dengan skema pelatih Mario Gomez yang tak memasukkan nama Essien dalam skuad.
Pemain asal Ghana tersebut hanya menjalani satu musim bersama Persib sebagai marquee player.
Sementara sebelumnya regulasi marquee player juga sudah dihapus di Liga 1 musim ini.
Selama berseragam Maung Bandung, Essien mempersembahkan